Pan, pan, hidup semakin mapan.
Memasuki tahun politik, berbagai strategi partai dilakukan untuk mendapatkan perhatian publik dan mendapatkan suara saat pemilihan umum.
Salah satunya menggunakan jingle atau mars partai politik yang unik dan enak saat didengar.
Salah satunya lagu yang diciptakan Eko Hendro Purnomo alias Eko Patrio, Ketua DPW PAN DKI Jakarta.
Dalam berbagai agenda PAN, lagu yang berjudul Pan Pan Terdepan ini selalu diputar.
Mars ini memiliki lirik sederhana dengan musik yang menarik perhatian.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan juga meluncurkan lagu berjudul Njarji Njarbeh yang diartikan Ganjar satu, Ganjar semua.
Banteng siji, banteng kabeh.
Lagu ciptaan Sri Krishna Encik, seniman asal Yogyakarta ini juga menyita perhatian saat berbagai agenda PDI Perjuangan digelar.
Bukan hanya PAN, Partai Keadilan Sejahtera juga memiliki ciri khas dengan lagu berjudul Go PKS Go.
Lagu ini akan diputar saat agenda senam bersama seluruh kader PKS.
Namun, apakah ekspresi politik?
Lewat jingle atau lagu efektif menggait suara generasi milenial.
Kalau ngaruh sih enggak, cuman terngiang-ngiang iya.
Kan kayak ada PAN, terus PDIP yang teng teng teng, terus ada Mars Perindo.
Pengalaman aku pertama kali pemilu kan 5 tahun lalu kan.
Itu tuh aku pas buka lembarnya tuh, aku nggak kenal nih siapa aja.
Tapi dengan mereka bikin sesuatu yang kayak gitu, yang viral gitu jinglenya.
Itu jadi, oh gue kenal nih Pan nih, gue tahu lagunya gitu kan.
Jadi mungkin itu bisa jadi faktor ya udah gue lebih better milih PAN karena gue tahu PAN gitu.
Gue pernah denger jinglenya, itu bisa jadi salah satu faktor yang ngaruh juga sih.
Ya jelas enggak sih sebenarnya, karena kalau dibilang lagunya catchy dan juga menyebalkan di telinga karena muter terus, iya.
Tapi kalau buat milih parpol atau capres ya jelas enggak.
Mungkin kalau yang Gen Z masih bisa ketarik lah ya.
Mempengaruhi sih enggak ya, cuman secara awarenessnya pasti orang makin jadi kenal kan, gitu sih.
Ujang Komarudin, pengamat politik dari Universitas Al-Azhar mengatakan,
Jingle dan lagu Mars Parpol memang bisa dijadikan salah satu strategi untuk menarik perhatian.
Namun bukan untuk menarik suara untuk memilih partai atau calon presiden.
Menurut Ujang, Mars Partai hanya bisa meningkatkan awareness.
Namun yang menjadi lebih penting adalah visi misi dan program partai atau kandidat.
Yang dilakukan oleh partai politik, mengeluarkan, mempublish jinglenya di layar kaca, termasuk di media sosial, ya itu untuk menarik peminat.
Tetapi apakah bisa dikonversi menjadi suara, itu ya tentu berbeda lagi, lain lagi.
Karena faktor jingle dengan faktor suara itu berbeda.
Jingle itu adalah untuk menarik minat publik atau masyarakat termasuk kaum muda, bukan dalam konteks untuk memilih.
Ujang menambahkan, masih banyak strategi lain yang bisa dijadikan prioritas.
Salah satunya dengan membuka ruang diskusi dengan berbagai kalangan masyarakat.
Dan memberikan bantuan serta perhatian khusus kepada rakyat kecil.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.